Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Rabu malam tiba di Terminal 3.
Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Syahrul tiba dengan pesawat.
Singapore Airlines rute Singapura.
Menuju Jakarta. Ia selesai melintas.
Di imigrasi bandara pukul 19.

Syahrul yang sebelumnya
Dikabarkan bertolak dari Spanyol menuju
Singapura terlihat ditemani tiga.
Stafnya dan menggunakan setelan jas.
Sekitar pukul 8 malam waktu Indonesia Barat.
Mobil yang diduga di dalamnya terdapat
Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
yang juga kader Nasdem.
Tiba di gedung Nasdem Tower, Gondangdia,
Mobil tiba di gedung DPP Nasdem.
Dan langsung masuk ke area parkir gedung.
Sampai Rabu pukul
Malam, gedung Nasdem Tower.
Masih ramai oleh wartawan yang menunggu.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Dan Menteri Pertanian Republik Indonesia.
Syahrul Yasin Limpo memberikan
Keterangan terkait kasus dugaan korupsi.
Di lingkungan Kementerian Pertanian.
Bendahara Umum Partai Nasdem Ahmad Syahroni.
Beberapa petinggi partainya.
Telah berkumpul di DPP Nasdem.
Sejak Rabu pukul 6 sore.
Ada 4 orang di atas.
Pak Victor, ada Pak.
Karli, ada Sekjen.
Terkait dengan perkara yang dihadapi.
Salah benar itu kan masih sifatnya.
Secara umum, tapi kan KPK.
Sampai hari ini belum.
Memberikan statement resminya.
Tapi penggeledahan sudah dilakukan.
Yang harus dihormati.
Syahrul sebelumnya disebut-sebut telah
Dijadikan sebagai tersangka, namun hingga saat ini
Masih belum ada pengumuman secara resmi.
Kuasa hukum Syahrul, Febri Diansyah.
Pada Rabu malam di DPP Nasdem mengatakan bahwa
Kliennya akan menghadapi presiden di Istana. Ada beberapa hal yang
Namun ia tak menjawab ketika ditanya apakah pertemuan itu berkaitan dengan kabar pengunduran diri dari Syahrul.
Saya diminta untuk menyampaikan bahwa besok.
Pak Mentan akan ke istana.

Tadi juga disampaikan bahwa Pak Mentan.
Akan menghadapi proses hukum ini.
Dan akan kooperatif menjalankan proses hukum ini.
Sementara informasi soal status tersangka yang diberikan kepada Syahrul Yasin Limpo.
Diungkap Menko Polhukam Mahfud MD saat ditemui di Istana Kepresiden Jakarta, Rabu siang.
Mahfud mengaku informasi soal status tersangka Syahrul.
Ia dapat melalui laporan resmi yang diberikan.

Bahwa dia sudah tersangka, ya saya sudah dapat informasi.
Resminya ketersangkaannya itu ya sudah dikeluarkan.
Pada Rabu sore, rumah pribadi Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Di perumahan Bumi Permata Hijau, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Dijaga polisi bersenjata lengkap.
Terpantau dua orang berpakaian hitam-hitam mengangkut sebuah koper dari dalam rumah.
Dan membawanya pergi menggunakan mobil.
dan membawanya pergi menggunakan mobil
Hingga kini belum diketahui ada keterangan resmi dari polisi.
Terkait apa yang dilakukan anggotanya di rumah pribadi Syahrul Yasin Limpo.
Di Kota Makassar tersebut.
Sebelumnya, Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah kantor dan rumah jabatan Syahrul Yasin Limpo.
Di Jakarta pekan lalu.
Dalam penggeledahan di rumah dinas Kementan di Jakarta Selatan.

Humas Polri Irjen Sandi Nugroho pada Rabu menyebut.
Senjata api tersebut kini sudah berada di tangan Bareskrim Mabes Polri.

Badan Intelijen Keamanan dan Bareskrim Mabes Polri.
Kini sedang melakukan pendataan dan verifikasi senjata api tersebut.
Yang pasti bahwa.
Barang tersebut sudah diterima oleh Bareskrim.
Dan untuk segera ditindaklanjuti untuk diverifikasi.
sehingga nanti kita bisa tahu persis senjatanya jenisnya apa

Legalitasnya seperti apa.

Tak hanya rumah dinas dan rumah pribadi Menteri Pertanian,
Kabag Pertanian KPK Ali Fikri pada Rabu mengatakan,
Sehari sebelumnya pada Selasa,
KPK menggeledah rumah staf Menteri Pertanian.
Di kawasan Jagakarta, Jakarta Selatan.
di kawasan jagakarta jakarta selatan
Indonesia.